Jutaan masyarakat adat di sejumlah daerah terancam tidak bisa menggunakan hak pilihnya pada Pilkada 2018 ataupun Pemilu 2019.
Karena belum memiliki kartu tanda penduduk elektronik yang menjadi syarat wajib untuk memilih.
Aliansi Masyarakat Adat Nusantara menyebut persoalan administrasi kependudukan yang dijadikan dasar pemerintah dan KPU.
Menentukan daftar pemilih tetap akan berpotensi menghilangkan suara masyarakat adat.
Menurut Ketua KPU Arief Budiman, untuk mengikuti pilkada, masyarakat yang belum memiliki KTP elektronik.
Masih bisa menggunakan surat keterangan dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Adapun untuk pemilu, Desember menjadi batas akhir penerbitan KTP elektronik.
Sementara itu, Badan Pengawas Pemilu memprediksi pada 2019 akan ada 1 juta masyarakat adat yang tidak memiliki KTP elektronik.
Masalahnya bukan pada belangko KTP yang tersedia.
Melainkan pada rendahnya partisipasi masyarakat melakukan perekaman di Dinas Dukcapil. Saya rasanya kan dibutuhkan kerjasama.
Sediaan daripada belangko dan belangko tersebut sampai yang kemarin tidak ada permasalahan di situ.
Dan saya rasa kalau misalnya aman, misalnya kan dari aman kan, apabila aman merasa ada orang-orang seperti tersebut.
Kami meminta peran aman juga untuk mengajak para teman-teman tersebut untuk datang ke Dukcapil juga.
Untuk meminta dirinya buat untuk direkam.
Nah, maksudnya janganlah beban itu juga dibebankan kepada pemerintah misalnya.
Mungkin si pemerintah juga bisa datang untuknya turun, tapi kan alat untuk merekam itu kan ada di kantor-kantor Dukcapil.
Menurut Aliansi Masyarakat Adat Nusantara, terdapat 121 komunitas masyarakat adat yang berada di wilayah konservasi.
Mereka tidak dapat mengurus KTP elektronik serta dengan alasan politis tidak dapat memperoleh surat keterangan. Saya yakin kalau dalam besar dan program itu adalah paling aman sedunia.
Berikut data sebaran masyarakat adat di wilayah konservasi.
Dari 121 komunitas adat tersebut, 86 di antaranya tersebar di 11 provinsi dan 8 kabupaten yang sedang melaksanakan pilkada.
Sehingga jumlah kepala keluarga yang teridentifikasi kehilangan hak pilih di Pilkada 2018 mencapai lebih dari 51.750 kepala keluarga.
Ya, selain masalah calon kepala daerah yang terjerat korupsi,
Pesta demokrasi kita juga terancam dengan ketidakadilan bagi mereka memiliki hak suara.
Terganjal masalah administrasi dan juga lokasi mereka yang jauh, masyarakat adat terancam akan kehilangan hak suara mereka dalam pilkada dan juga pemilu 2019.
Bagaimana memastikan seluruh elemen masyarakat yang punya hak suara, termasuk masyarakat adat, dapat menyalurkan pilihan mereka dalam iklim demokrasi di Indonesia.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan Bang Rahmat Bagja, anggota Bawaslu.
Selamat malam Bang Rahmat.
Dan sebelah Bang Rahmat juga ada Bang Kholil Pasaribu, peneliti dari Perludem.
Selamat malam, Bang Holil.
Ini teman-teman dari masyarakat adat 1 juta lebih katanya bisa jadi tidak bisa ikut pilkada atau pilpres di 2021.
Apa sih masalahnya Bang Rahmat temuan Bawaslu?
Masalahnya sejumlah masyarakat itu sampai sekarang belum merekam proses perekaman untuk iktp ya.
Untuk pilkada 2018 ini masih bisa dibuat surat keterangan.
Sukat itu ya?
Akan tapi pada saat nanti 2019, pada April 2019 tidak bisa pakai surat keterangan.
Harus pakai KTP elektronik.
Sebagai informasi, kalau masyarakat kebanyakan ada sebagian di daerah Papua ya.
Sampai saat ini.
Di pembahasan itu terungkap juga.
Kita tanyakan sampai kira-kira Januari, berapa yang bisa dikejar oleh teman-teman di Dukcapil.
Nah, kalau kondisi seperti itu tidak, berarti kita bisa bayangkan April seperti apa.
Itu baru satu provinsi.
Di Papua saja.
Belum di provinsi yang
masalahnya ada banyak di papua juga kan semakin besar
Jadi masalahnya apa kemudian?
Apakah ini kemudian belangko atau memang tingkat partisipasi mereka yang
Tingkat partisipasi, kendala geografis.
Nah, itu jadi.
ini jadi masalah dari papua
Jadi nanti yang harus difikirkan adalah yang harus mendatangi siapa.
Jemput bola.
Jemput bola harusnya dilakukan.
Pada distrik-distrik tertentu atau pada tingkat kelurahan atau kampung tertentu.
Ini kan masyarakat adat banyaknya tersebar di daerah-daerah yang susah untuk.
Secara geografis susah untuk dijangkau.
Nah, jadi perhatian yang sekarang adalah harus ada metode yang berbeda.
Yang bukan seperti.
Ini tidak bisa kita.
Tidak bisa kita berleha-leha lagi sekarang.
Metode biasa maksudnya upaya jemput bola.
Upaya misalnya menunggu mereka datang kan upaya biasa.
Datanglah ke kelurahan setempat.
Ke kota ya.
Akan jadi masalah.
Sekarang sudah harus kemudian harus dijemput.
Terus juga ada beberapa kendala misalnya.
Bang Holil akan cerita maksudnya beberapa di suku daerah tertentu.
Kemudian ada juga di.
Di Papua ini ada.
Ada kendala mengenai masalah 66 lah.
Nggak tahu maksudnya 66 apa itu.
Simbol 66 itu yang kemudian dianggap.
Itu agak meresahkan.
Nah, itu juga faktor sosialisasi yang harus gencar.
Itu jadi faktor penting untuk teman-teman KPU.
Untuk mensosialisasikan pentingnya perekaman KTP elektronik.
Jangan sampai kita terbatas dengan suket saja.
Kalau tadi.
Menurut Bang Rahmat metodenya harusnya ada yang baru ya.
Bang Rahmat ya, bukan metode yang lama begitu.
Karena akan sulit ini.
Metodenya seperti apa kalau dari teman-teman Perludem untuk bisa mengakomodir ya?
Ini kan hak suara.
Hak suara mereka juga punya hak untuk bisa menyuarakan.
Apa namanya, aspirasi politik mereka?
Ya, saya setuju ya.
Pertama, satu suara itu sangat penting gitu ya.
Nah, persoalannya adalah.
Kendala yang dihadapi masyarakat adat ini tidak sekedar.
Soal geografi atau soal belangko dan segala macam.
tapi ada persoalannya
Ada persoalan lain sebenarnya.
Apa itu, Pak?
Nah, yang dilaporkan tadi di data yang disampaikan oleh CNN tadi itu.
Itu adalah masyarakat adat yang berada di wilayah konversi.
Yang itu mereka tidak akan dapat mengurus ektp.
Karena wilayah konservasi itu kan dilindungi gitu.
Nah, itu menjadi alasan bagi pemerintah untuk tidak memberikan mereka KTP.
Nah, dan masalahnya lagi.
Mereka ini juga agak tertutup begitu.
Untuk memperjuangkan hak haknya juga terbatas begitu.
Padahal mereka adalah penduduk dari sana yang sudah sejak lama berada di sana.
Tapi karena itu dipetakan sebagai wilayah konversi, mereka jadi kehilangan banyak haknya.
Jadi selain wilayah konversi, masyarakat adat juga ada di wilayah yang lain?
Ada misalnya di wilayah Kajang.
Di beberapa teman teman aman menyampaikan data yang cukup banyak ke kita.
Di beberapa wilayah itu tersebar di seluruh pulau kita.
Di Sumatera banyak, di Papua juga banyak, Sulawesi juga masih banyak.
Bahkan di Jawa Barat juga banyak begitu.
Nah, masalahnya adalah bagaimana pemerintah menjawab persoalan konversi wilayah konversi ini begitu.
Nah, masyarakat di sana itu kan sudah lama di sana.
Tapi hanya gara-gara dipetakan menjadi wilayah konversi, mereka tidak diakomodir sebagai penduduk.
Padahal masyarakat negara kan punya tanggung jawab besar itu.
Bagaimana pendidikannya, bagaimana kesehatannya.
Asuransi mereka sudah pasti nggak dapat.
Hak pilih akhirnya juga kena. Oke, jadi.
Jadi siapa yang seharusnya masuk untuk menyentuh teman teman masyarakat adat sehingga kemudian mereka tidak kehilangan aspirasi politik?
Tugas negara melalui Kemendagri seharusnya.
Melalui tangan-tangan Kemendagri di wilayah.
Ada Dukcapil di sana.
Nah, masyarakat-masyarakat ini okelah jika mereka memang dianggap masih diperdebatkan ya.
Tetapi kita tidak boleh mencampurkan antara urusan KTP, administrasi kependudukan dengan urusan pemilih.
Nah, hak pilih ini paling mendasar.
Faktor yang paling esensial dalam menentukan kualitas dan integritas proses pilkada kita.
Nah, jika mereka diabaikan hak pilihnya, sama saja negara mengabaikan hak asasi mereka.
Jadi sebaiknya wilayah konversi itu dipetakan itu harusnya dihapuskan saja menurut Anda atau seperti apa?
Saya di luar itu.
Kepentingannya adalah terserah pemerintah menganggap itu adalah hak wilayah konversi yang tidak boleh punya KTP dan segala macam.
Tidak ada masyarakat di situ.
Tetapi hak pilih mereka harus diakomodir bagaimanapun caranya.
Misalnya ya berikan mereka nik misalnya, nomor induk kependudukan, atau berikan mereka suket begitu.
Nah, tapi nanti akan jadi masalah di 2000.
Nah, itu bagaimana teman-teman Perludem melihat ini?
Harusnya 2018 mungkin bisa ya Bang Rahmat ya pakai suket.
Tapi kan 2019 penting juga.
Ya, jadi sebenarnya ada call besar, call tinggi sama call rendah gitu ya.
Nah, call tinggi ini ya pemerintah, teman-teman Bawaslu, KPU, dan teman-teman Komnas HAM bahkan harus mendorong perubahan di tataran kebijakan undang-undang. Jangan
Sampai undang undang kegagalan pemerintah dalam meluruskan atau menyelesaikan ektp dibebankan dampaknya kepada masyarakat.
Ini kan urusan pemerintah untuk memastikan penduduknya punya KTP.
Tapi justru masyarakat yang kena dampaknya, hak pilihnya hilang gara gara KTP tidak ada gitu kan.
Itu satu, kita harus dorong ke perubahan revisi terbatas lah atau apa pun namanya itu di Undang-Undang Nomor 7 kita.
Yang kedua, sebenarnya ini bisa dilakukan di dalam proses pemutakhiran data pemilih.
Ada. Nah, sebenarnya begini, ada hal yang tricky di sini. Kemendagri kan sebelum KPU sebelum membuat DPT, DPS itu kan mendapatkan DP4 dari Kemendagri. Nah, sepanjang nama-nama dari penduduk di wilayah konversi atau masyarakat adat itu masuk ke dalam data itu otomatis akan bisa disaring oleh KPU. Oke, baik. Nanti saya akan ke Bang Rahmat untuk mengetahui bagaimana.
Kemudian koordinasi saat ini ya untuk menyelesaikan masalah ini antara Bawaslu, KPU, atau mungkin dengan Disdukcapil atau dengan Kemendagri, pihak-pihak terkait untuk bisa mengakomodir teman-teman dari masyarakat adat.
Tapi kita harus jeda sejenak, kami akan segera kembali.
prime news akan kembali setelah ini
Lagi.
pemerintah dan pemerintah
pemerintah dan pemerintah
pemerintah dan pemerintah
Ya.
Sebagai negara demokrasi tentu pemerintah ataupun negara berkewajiban untuk bisa mengakomodir.
Mengakomodir seluruh aspirasi politik dari masyarakat yang punya hak ya.
Terutama dalam hal untuk memilih dalam pemilu baik di pileg, pilkada dan juga pilpres.
Ini yang menjadi masalah ketika ada masyarakat adat yang jumlahnya jutaan.
Ini kemudian berpotensi terancam hilang suara mereka dalam pemilihan umum ini.
Kita masih bahas bersama dengan Bang Rahmat Baja dari Bawaslu dan juga Bang Holil Pasaribu dari Perludem.
saya ingin ke bang rahmat

Temuan ini ataupun katakanlah apa yang terjadi saat ini dengan masyarakat adat?
Tentu butuh koordinasi antar pihak, seluruh pihak, baik mungkin dari Kemendagri, penyelenggara pemilu,
Dari Bawaslu mungkin juga bisa melakukan itu.
Seperti apa kemudian ketika sudah tahu ada masalah ini, lalu bagaimana selanjutnya Bawaslu merespon ini?
Yang jelas pada saat beberapa DRDP itu kan Pak Mendagri menjanjikan akan.
Tapi kan itu mungkin sampai saat ini kan masih belum clear berapa persentase yang didapat oleh Kemendagri.
Untuk yang mendapatkan KTP elektronik.
Karena untuk pilkada sih masih oke ya, karena Juni ini banyak yang sudah dapat suket.
Misalnya kalau nggak dapat dapat sukat kan. Sukat.
Nah, akan tetapi yang jadi masalah adalah pemilu karena aturannya adalah KTP elektronik.
Nah, itu sudah kita pernah bahas di RDP.
KPU telah menyarankan teman teman.
Bawaslu juga. Bagaimana solusinya?
Itu semua penduduk mendapatkan elektronik.
Bahkan sampai kita usulkan juga bagaimana pemilih pemula yang pada sehari atau 2 hari pada hari H.
Itu umurnya 17 tahun.
Ini jadi harus difikirkan juga.
Ini ada berapa juta juga, Mas. Itu ada perhitungannya.
Karena jutaan juga, jangan sampai itu juga hilang.
Karena pemilih satu suara itu sangat berarti kan, tetap.
Tetap menjadi masalah itu.
Nah, itu yang kemarin terungkap juga tentang pemilih pemula.
Bagaimana cara pemilih pemula mendapatkan KTP.
Apakah harus direkam pada umur 16 tahun?
Atau bagaimana tiba-tiba dapat KTP pada sehari sebelum hari H misalnya.
Yang jadi masalah kan.
Nah, itu coba lagi.
termasuk juga dengan masyarakat adat yang ini
Termasuk juga masyarakat adat.
Nah, kami baru tahu kemarin, kebetulan saya yang ke Jayapura itu saya.
Teman-teman Komisi 2 tahu.
Minggu depan ini akan direncanakan untuk RDP kembali.
Untuk membahas masalah Papua khususnya.
Untuk masalah penduduk yang belum mendapatkan iktp.
Dan ini harus diketahui.
Dan di Dukcapil pada saat itu menceritakan bagaimana sulitnya merekam KTP elektronik di daerah Papua.
Kendala geografis salah satunya.
Ada juga kendala lain.
Sosialisasi kepada masyarakat bahwa mendapatkan iktp adalah.
Sampai tidak sih?
Bang Rahmat itu ke mereka?
Untuk beberapa masyarakat tertentu sampai.
Bahkan KPU yang melaksanakan dan ada Bawaslu.
Bawaslu kemarin untuk daerah Lebak kita ke Baduy.
Ke daerah Baduy.
Untuk meyakinkan masyarakat agar memilih.
Jadi kan sosialisasi pemilih ini bukan hanya KPU tapi sampai seluruh penyelenggara pemilu harus mempunyai apa.
Kewajiban untuk mensosialisasikan masalah ini.
Ke daerah sana dan menceritakan, berkoordinasi dengan teman-teman di suku Baduy ya.
Baduy bagaimana mendapatkan iktp.
Dan juga bagaimana nanti memilih pada pilkada.
Ataupun kemudian juga bagaimana 2019.
Nah ini juga harus dilakukan.
Kita harus menjemput bola.
Kita harus datang ke sana.
Jangan mereka yang datang kota. Kalau kayak Kalau datang.
Kalau kita tunggu mereka datang, ya nggak akan datang-datang.
Karena hutannya juga jauh begitu ya.
Mereka datang ke sini.
Yang jelas ada.

Bukan mereka yang ke sini.
Seberapa penting kemudian makna bagi teman-teman masyarakat adat untuk bisa mendapatkan hak pilih bagi mereka?
Menurut teman-teman Perludem seberapa penting ini makna untuk mereka?
Karena mungkin saja mereka menganggap ya tidak penting untuk mereka ikut partisipasi politik.
Karena mereka juga letaknya jauh dan tidak tersentuh oleh kota gitu atau pemerintah.
Bagaimana teman-teman Perludem?
Justru itu ya.
Satu orang, satu suara, satu nilai.
Jadi satu suara pun sangat penting.
Walaupun dia hanya tunggal begitu.
Tetapi akumulasi suara dari masyarakat adat itu justru akan bisa melahirkan satu aspirasi besar yang punya kekuatan yang lebih besar juga begitu.
Nah, nilai 1 juta itu kan besar.
Untuk di daerah itu termasuk besar.
Dan itu juga punya potensi untuk menentukan pemenang.
Pemenang pilkada gitu.
Jadi untuk mengubah masyarakat, apa yang ingin diinginkan oleh masyarakat.
Adat.
Nah, saya juga agak khawatir tuh soal ektp yang disampaikan tadi oleh Pak Bagja.
Masalahnya begini, Pak.
Di Kemendagri gitu kan.
Tapi ini masalahnya masih banyak masyarakat adat di luar dari data Kemendagri.
Jadi kalau kita tambah lagi persentasenya itu nambah.
Jumlahnya bertambah ya?
Jumlahnya pasti bertambah gitu.
Apalagi infrastruktur kepemiluan kita itu belum bisa menjangkau juga.
Karena infrastruktur daerah saja memang nggak bisa menjangkau, apalagi kepemiluannya gitu kan.
Apa kerugian bagi teman-teman masyarakat adat bila mana kemudian mereka tidak berpartisipasi dalam Pilkada dan juga Pilpres 2019 nanti menurut Perludem?
Sayangnya pertanyaan itu terkesan membebankan ini pada masyarakat.
Padahal mereka ingin memilih.
Mereka ingin memilih.
Justru tidak terakomodir ya?
Suara mereka nggak terakomodir.
Karena mereka nggak punya hak.
Seolah-olah nggak punya hak begitu gara-gara nggak punya KTP.
Nah, sekarang kan suket.
Suket saja pun mereka juga banyak yang nggak dapat juga begitu loh.
Apalagi mau bicara soal ektp.
Nah, pemilu 2019 bakal nggak dapat sama sekali karena mutlak ektp.
Nah, jadi saya pikir ini yang harus kita tanyakan ke negara begitu.
Kenapa mereka tidak diakomodir?
Apakah karena ada kesan khawatir melegalkan sesuatu yang dianggap ilegal?
Karena kan tadi wilayah konversi.
Seolah-olah ntar kalau direkam kemudian KTP. Melanggar aturan begitu ya.
Oh, berarti negara mendukung ini.
Mendukung mereka hadir di situ.
Padahal tidak harus Bang Rahmat bagaimana?
Tadi satu soal itu sangat penting.
Anda bisa bayangkan perbedaan 23 suara.
Itu menentukan siapa bupati. Iya.
Itu terjadi di Maybrat.
Selisihnya hanya 23.
Siapa bupati tergantung dari situ.
apalagi kemudian kalau ada masyarakat adat
apalagi masyarakat adat
1 juta misalnya.
Kalau pemilu untuk pemilu 2019 menentukan siapa presidennya.
Dia menentukan siapa pemimpin nasional kita 5 tahun ke depan. Nah, itu.
faktor waktu inilah yang harus seperti itu
Baik dari Bawaslu atau dari Perludem mungkin ada koordinasi dengan teman-teman dari
Aliansi Masyarakat Adat ya, aman ini kan kemudian.
Seperti apa? Mungkin dari Bang Rahmat dulu.
Kami kemarin ada acara di Sulawesi Utara kalau tidak salah ya.
Ada KPU, Bawaslu hadir di sana untuk kemudian mendapatkan info langsung dari pihak pertama.
Dari aliansi masyarakat adat kan.
Jadi kemudian tercetuslah ada beberapa permasalahan di masyarakat adat.
Termasuk soal hak pilih ya.
Akhirnya mungkin ini akan kita bawa ke rapat dengar pendapat di DPR.
Agar DPR juga mengingatkan pemerintah.
Ini sampai sejauh mana?
Jangan sampai usahanya masih usahanya ordinary.
Ini kan sudah extraordinary.
Sudah di beyond.
Sudah di luar.
Kadang-kadang harus merubah aturan.
Atau juga kemudian exclude dari aturan seperti apa.
Kalau dibilang ini tidak boleh di apa, tidak boleh didata.
Lah, kan tidak mungkin.
Hak konstitusional mereka itu hilang dong.
Nggak boleh hak konstitusi hilang.
Hanya permasalahan administrasi kependudukan.
Itu tidak boleh hilang.
Ini yang harus diperhitungkan oleh.
Baik, Bang Holil bagaimana?
Ya, jadi beberapa sebulan yang lalu begitu teman-teman masyarakat adat dari Aman.
Menyampaikan data ke kita dan menyampaikan keluhan ke kita.
Dan akhirnya kita konkretkan dan sudah kita lapor ke setidak-tidaknya pertama ke Komnas HAM dulu.
Karena Komnas HAM punya agenda pemantauan begitu kan.
Pemantauan hak asasi, hak politik begitu.
Nah, kita laporkan ke Komnas HAM.
Dan Komnas HAM, kabar yang kami terima sudah menyampaikan persoalan ini.
Dan mendiskusikannya dengan Kemendagri.
Karena memang sasaran kita itu ada tiga institusi sebenarnya.
Kemendagri, KPU, dan Bawaslu sendiri.
Nah, kita minta ke Kemendagri itu setidak-tidaknya akomodir mereka dengan DP 4 baru.
Ini kan extraordinary.
Dp4 baru itu yang kemudian diusulkan.
dp empat baru khusus
Istilahnya DP4 khusus lah begitu.
Ke KPU kita minta buat aturan yang lebih kuat untuk masyarakat adat.
Ke Bawaslu.
Baik, Bang Rahmat.
Terakhir, apa kemudian solusi yang kemudian kira-kira bisa disampaikan kepada pemerintah?
Kepada yang terkait untuk bisa mengakomodir.
Kalau tadi Bang Holil mengatakan ada BP 4 ya yang kemudian.
Dp4 untuk bisa diusulkan.
Dari Bawaslu bagaimana?
Ya, pertama mereka harus diberikan KTP.
Bahwa mereka penduduk walaupun kemudian daerahnya bermasalah.
Jangan menunggu mereka datang.
Menunggu satunya.
Kemudian juga bayangkan dapil dua.
Dapil 2 DKI kan untuk pemilu.
Itu masyarakat di luar negeri bisa diambil suara dari situ.
Nah, atau dikaitkan juga kemudian kalau bermasalah dengan wilayahnya, kenapa tidak dengan kecamatan terdekat?
Dimasukkan daerah ini.
Jadi kan supaya walaupun kemudian dia tidak.
Secara ini akan jadi masalah karena ini adalah hutan apa.
Hutan lindung ya.
Karena masyarakat adat ada di hutan lindung walaupun masyarakat adat tersebut di situ ada hutan adat.
Nah, jadi harusnya diperhitungkan bagaimana jalan keluar ini tetap mereka mendapatkan KTP.
Dan itu juga kemudian nanti akan ada RDP ya?
Akan ada RDP.
Ini akan dibahas di ya rapat dengan pendapat.
Dan jangan solusi pindahkan mereka begitu kira-kira tadi.
Bang Holil, baik. Kita akan
Nanti bagaimana komitmen negara karena penting sekali tadi kalau kata Bang Holil katakan.
Satu suara ada nilainya begitu ya dalam kontestasi pemilu kita.
Apalagi 1 juta suara.
Apalagi 1 juta suara.
Terima kasih Bang Holil Pasaribu sudah hadir.
terima kasih bang rahmat baca sudah hadir
Kami akan tunggu nanti bagaimana kemudian langkah bijak dari pemerintah untuk bisa mengakomodir teman-teman dari masyarakat adat.